Ustadz Musa udah bawain air kunyit ya supaya sakit perut kamu tuh cepat sembuh.
Apa enggak, penting kan sembuh. Ayo. Ayo. Cepetan. Kenapa pakai robot rusak sih? Tahu nih.
Alhamdulillah, obat sakit perut yang kembung, obat tradisional selesai.
Aduh. Ah, baskom di mana tadi? Ah, ini dia.
Sini. Masa nggak tahu? Oh, berani nyembunyiin gelas ya? Oh. Kamu belum tahu saya.
Makan tuh bengkok.
Obat untuk sakit perutnya.
Kan? Kok tempe? Tahu. Siapa dulu dong? Sobri. Yang paling ganteng. Ganteng. Yang paling kece. Yang paling Keren. Apa ya? Ah, ilah. Udah berapa lama sih? Ah, terus terus.
Obat yang paling jitu, yang paling berhasiat.
Iya, dijamin manjur deh. Kok kamu tahu tobat berkhasiat? Iya dong, siapa dulu? Sobri. Ini Ustadz.
Kalau sekali minum.
Iya. Udah deh, Haikal kalau gitu kasih ini aja ya. Iya.
Kalau gitu makasih ya. Iya, oke. Saya pamit dulu ya.
Ustadz Musa udah bawain air kunyit ya supaya sakit perut kamu tuh cepat sembuh.
Ah, cobain dulu, nggak usah nanya manis apa enggak.
Penting kan sembuh.
Ini tuh nggak pahit, ini namanya MMK.
Apa tuh Ustaz?
Hah? Manis manis.
Enak aja. Dah, sekarang kamu minum.
Ustadz, Ustadz mendingan cobain dulu deh, Ustadz.
Minum obat pakai dicontohin.
Oh, nggak apa-apa. Bilang dari tadi, Ustadz.
Tuh kan bener Ustadz, itu pahit.
Kalau manis tuh ya kolak ubi.
Minum obat dulu biar sembuh.
Alhamdulillah Ustaz, saya udah sembuh Ustaz. Enak banget.
I.
Sejak kapan orang sakit bisa sembuh dengan cepat dan gesit?
Iya, betul juga sih.
Kata Nabi, nggak boleh berbohong.
Gak boleh bohong.
Apalagi kalau nggak bercanda.
Apaan sih, Kak?
Aduh.
betul betul bakal cepetan
Kita itu kalau di pasar harus hati.
Soalnya nih ya, kalian tuh harus ingat kata Rasulullah. Pasar itu tempat yang paling dibenci oleh Allah. Ah.
Iya, Lis, makasih ya udah ingetin. Ya, sama-sama. Oh ya, kita mau belanja. Afwan, Pak, kangkungnya.
Apa sih? Lihat dulu, lihat dulu. Coba coba lihat ya. Kangkungnya lima ikat. Oh, ya, lima ikat. Ya. Ikan segar, ikan segar, ikan segar. Allah, bau amis banget. Tapi kita harus menjalankan tugas. Kita.
Harus beli ikan. Tahan. Masih seger, masih seger. Ikan, ikan, ikan, ikan. Beli itu ikannya. Yang mana? Ini Pak, ribet banget ya ampun. Yang ini? Iya.
Minta itu dah, minta koran. Koran. Oh, iya, Pok, bentar, Pok. Ya, ilah kelamaan pakai nunduk-nunduk segala. Buat apaan, Pok?
Gitu. Ya ya ya ya. Berapa nih mah? Berapa dah? Takut ngapa-ngapain anak saya. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Aduh. Aduh. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Ini teh tasnya dia. Oh, iya. Kan dia belanja lagi deh. Iya. Iya, bawangnya. Aduh, aduh, aduh, Bang, Bang, kok mata saya perih sih, Bang?
Pinjam, pinjam daripada mata saya ngapa-ngapa. Pinjam, pinjam, pinjam. 15 ya. Iya. Coba keluarkan duitnya.
Afwan, Peles, Butet. Sayur, sayur, sayur. Tas Ayu kebuka. Loh, lah, dompet Ayu ada uangnya. Tadi kan Ayu taruh.
Di sini. Ya, ayo. Gimana? Di dalam dompetnya itu ada uangnya. Allah. Bentar deh.
Jangan-jangan ya, yang ngambil dompet kamu sama uang kamu itu yang tadi nabrak kamu.
Kamu alihin Pasrikiti biar aku yang keluar.
Itu ngapa jalannya begitu jalannya?